KPU resmi menetapkan Partai Umat sebagai partai politik peserta pemilu 2024.
Keputusan itu diumumkan KPU setelah Partai Umat mengikuti proses verifikasi ulang di Sulawesi Utara dan Nusa Tenggara Timur.
Komisioner KPU Idam Holik mengatakan bahwa Partai Umat memenuhi syarat di NTT di 19 kabupaten kota dari syarat minimal 17 wilayah.
Sementara di Sulawesi Utara, Partai Umat memenuhi syarat di 11 kabupaten kota dari syarat minimal 11 wilayah.
Sebelumnya pada 14 Desember 2022, KPU telah mengumumkan dan menetapkan 17 parpol nasional dan 6 parpol lokal Aceh sebagai peserta pemilu 2024.
Kala itu Partai Umat dinyatakan tidak lolos karena tidak memenuhi syarat verifikasi faktual di NTT dan Sulawesi Utara.
Partai Umat kemudian melayangkan gugatan ke Bawaslu atas keputusan KPU tersebut.
Pengurus Pusat Partai Umat telah dibacakan hasil rekapitulasi hasil verifikasi.
Pasca putusan Bawaslu, dan sebagaimana kita ketahui maka statusnya dinyatakan memenuhi syarat.
Oleh karena itu selanjutnya sebagaimana tata tertib tadi akan dilakukan penandatanganan berita acara rekapitulasi.
Apakah tim sudah siap?